Mudah-mudahan dengan ta'aruf ini bisa membuka tali silaturahmi kita lebih jauh lagi.
Ini bener-bener kagak adil.
Apa bedanya ane sama mereka?
Insyaallah semua ta'aruf berjalan dengan lancar.
Jadi, insyaallah niat anna kullu datang ke sini untuk melakukan ta'aruf.
Ta'aruf itu adalah proses perkenalan antara dua insan.
Laki-laki dan perempuan.
Untuk saling berkenalan begitu.
Ya, proses selanjutnya mah untuk ke jenjang pernikahan.
Hah? Jadi ta'aruf teh seperti lamaran gitu, Mang?
Ujung-ujungnya mah ke sana atuh.
Jadi ta'aruf itu adalah prosesnya untuk lamaran.
Biasanya itu teh di.
Pandu, kayak moderator begitu.
Biasanya teh sama Ustad.
Atau wali dari keluarga perempuan.
Kalau kamu sudah siap untuk ta'aruf, cepet-cepet atuh ta'aruf.
Dah kalau di Islam mah tidak ada yang namanya pacaran.
Pacaran itu dosa.
Tin. Yanti.
Gua.
Ada suara tawon ya?
Rawon.

tapi etimeknya multiply
Mau nyusul kalian, mau ikutan makan bareng.
Tumben. Biasanya kamu makan bersama Ustadz Sepuh dan Umi Aida.
Iya, Abah sama Umi teh lagi menjamu laki-laki.
Jadi Fatin gak enak kalau ikutan makan bareng di sana.
Empat pemuda itu dari Arab ya, Tin?
Mereka mau jadi santri di sini atau?
Kurang tahu saya.
Ya udah yuk makan dulu. Yuk. Yuk.
Bah, jamuan makannya udah siap.
Makanan sudah siap, cuma mungkin yang bisa kita suguhkan sangat sederhana.
Semoga bisa dimengerti.
Pasti makanannya seenak tampilannya.
Amin. Insya Allah, insya Allah.
Kamar untuk tamu tamu kita sudah saya siapkan.
Nanti saja, saya masih ada urusan.
hari ini sudah ada dia sis
Jodoh.
Arab. Mana.
Teh.

Ah, si Fatin teh jago bahasa.
Iya cuy. Jangan-jangan ini yang seperti dibilang sama Ustadz Sepuh.
Kalau kita kagak boleh nikahin teman satu pesantren.
Nah, itu dia maksud saya teh.
Si Fatin orang Arab.
Bokin-bokin kita ditaarufin sama empat Arab.
Kalau boleh jujur, hati gue kayak digulung-gulung, bro.
Apa Poy? Kalau gua sih woles aja, woles.
Hah, nggak ada apa-apa. Biasa aja.
Emang kamu ikhlas gitu si April diambil sama orang Arab?
Jangan sok kuat tuh, bro.
Saya pengen belajar keterampilan deh, bikin tas dari bahan daur ulang.
Pasti maunya belajar sama Mas Ovi ya.
Ya bukan karena Bang Ovinya sih.
Tapi ya belajar itu kan bisa sama siapa aja.
Yang penting belajar bermanfaat, ya kan?
Lihat deh, bagus nggak?
Wah, bagus sekali.
Kamu tuh ternyata berbakat ya.
Ternyata kamu sangat berbakat loh.
Tapi sayangnya belum sempurna, soalnya gue gak bisa jahit.
Gue bakal produksi banyak kerudung supaya santri di sini bisa banyak kegiatan juga.
Kak Lulu dan Kak Wianti juga bisa jahit.
Wah, kalau gitu kita bisa kerjasama dong.
Iya, tapi kita nggak ada mesin jahitnya, yang punya mesin jahit itu Fatin.
Kita ke sana aja yuk, pasti dia bakal dukung kita.
Iya betul. Yuk. Yuk. Ana.
Tentu kami sangat senang.
Mudah-mudahan dengan ta'aruf ini.
Membuka tali silaturahmi kita lebih jauh.
Ini bener-bener kagak adil.
Apa bedanya ane sama mereka?
Bahasa Arab aneh juga bisa.
Kenapa Ustadz Sepuh lebih milih mereka dibandingkan ana?
Bang, ya itu tandanya Ustadz Sepuh udah memilih jalan yang benar dengan pilihannya, Bang.
Maksud antum kalau sama ana jalannya tidak benar gitu. Ya.
Berliku-liku, penuh dengan duri, halangan, rintangan gitu.
Kan orang Arabnya ada empat ya.
Yang nomor satu sama si Fatin.
Nah, yang nomor dua sama si Wianti.
Nah, yang nomor 4 nih sama si siapa?
Nah, abang kagak dapet jatah.
Bang, jangan marah gitu dong.
Ini menyangkut nasib dan keikhlasan.
Kalau ane kagak dapet Fatin, paling kagak Wianti kek.
Kalau kagak lulu dah.
Nah, yang terakhir si April.
Walaupun perjuangan Ana membuat April menjadi wanita yang soleha agak berat dibandingkan yang lain.
Tapi jangan semuanya dong diboyong ke Arab.
Ini kan kagak adil.
Hai si abang.